Saya masih bersama Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia.
Sekaligus juga Ketua Umum Partai Golkar periode 2004 sampai 2000.
Pak JK mengalami masa transisi.
Kebetulan wakil presiden, ketika Bapak menjadi wakil presiden.
Itu benar-benar masa transisi karena tidak mendampingi incumbent. 2004.
Dari Bu Mega ke Pak SBY.
Dan 2014 mendampingi Pak Jokowi dari yang juga bukan incumbent.
Kalau dulu Pak, paling isunya dari Pak SBY ke Pak JK.
Saya ingat betul Pak Jokowi diantar Pak Surya Paloh ke Bali bertemu dengan Pak SBY.
Karena harusnya di pemerintahan Pak SBY menaikkan harga BBM.
Pak Jokowi meminta itu, tapi Pak SBY tidak mau.
Karena ini memang bukan sesuatu yang populer untuk seorang presiden menaikkan harga BBM.
Isu di mana masa transisi itu nggak berjalan mulus.
Kalau 2024 ini harusnya berarti berjalan sangat mudah dong, Pak.
Kalau masalah ekonomi termasuk BBM, ini masalah yang lebih besar daripada tahun 2004.
Iya, karena defisit kita itu jauh lebih besar nanti dibanding dengan kabinet kabinet sebelumnya.
Itu bisa sampai defisitnya di atas 1.000 triliun.
Jadi kalau tidak ada langkah-langkah yang ekstrim atau keras untuk mengurangi itu.
Karena masalah tidak mempunyai daya yang kuat untuk itu.
Masalah BBMK, masalah hutang.
Masalah bansos yang besar.
Itu saja sudah lebih 2000 triliun itu.
Jadi kalau itu diserahkan kepada pemerintah selanjutnya.
Pemerintah selanjutnya harus mengambil tindakan yang drastis.
Justru sebenarnya kenapa dari luar melihat ini gampang.
Karena misalnya
Sudah ada simulasi oleh yang diinisiasi oleh Menko Perekonomian.
Katakanlah memang ada situasi fiskal yang harus hati-hati.
Tapi keberlanjutannya dan masa transisinya diperkirakan mulus, Pak.
Pergi sekolah, cari makan, semuanya selesai.
Nanti utang makin besar.
Utang BUMN bisa 4 ribuan, 6 ribuan.
Kemudian bunganya saya di atas 500 triliun.
Cicilannya 500, 600 triliun.
Bansos yang banyak tiba-tiba di drop kan bisa orang marah.
Subsidi BBM yang tidak berani dikurangin.
Fiskal yang besar loh untuk akan datang.
Jadi dalam tempo 8 bulan kurang lebih atau 7 bulan sebelum pelantikan Presiden 20 Oktober.
Ada soal hak angket yang kita belum tahu saat ini kita bicara seperti apa akhirnya.
Tapi juga ada soal kondisi fiskal yang perlu diwaspadai.
Menurut Bapak, apalagi kerisauan Bapak selama 8 bulan atau 7 bulan sebelum pelantikan 20 Oktober nanti, Pak?
Masalah politik tadi yang masih berlangsung apabila kita tidak duduk baik-baik bersama-sama menyelesaikannya.
Termasuk dengan cara hak angket atau apa pun.
Diselesaikan secara konstitusional dengan adem, dengan baik.
Kemudian masalah ekonomi yang lebih berat daripada ini.
Kalau saya tahu Pak Prabowo orang berani.
Kalau dia berani menyelesaikan ini bisa jalan.
Tapi rakyat akan tentu mengadukan perlawanan yang sudah terbiasa mendapat bensin murah, listrik murah.
BBM murah atau subsidi bansos yang banyak.
Itu semua kira-kira saya hitung itu 2.500 triliun, itu saja.
Nah, lain pihak pajak kita berapa?
Bagaimana ke daerah, bagaimana anggaran pembangunan.
Tidak ada lagi sumbernya.
Ini sebenarnya kalau saya ingin katakan ini bom waktu yang terjadi.
Tiba-tiba pemerintah baru dihadapi dengan beban yang berat.
Di mana ekonomi dunia akan menurun.
Berarti impor ekspor akan sulit.
Harga komoditas turun, harga batubara turun, harga nikel turun.
Maka artinya pendapatan negara akan turun.
Pada saat itu belanja akan naik.
Ini yang dihadapi oleh pemerintah yang akan datang.
Akibat cara pemerintah sekarang ini mengatur ekonominya.
Politik itu bisa selesaikan satu hari.
Jadi sebenarnya kalau bom politik bisa dijinakkan.
Artinya Pak JK ingin mengatakan, ya betul Pak Prabowo adalah tokoh yang berani.
Apakah ini berarti tidak juga serta-merta?
Kalau betul sesuai dengan quick count ya disebut sebagai presiden elect.
Dan 20 Oktober Pak Prabowo juga di acara Mandiri mengatakan akan dilantik sebagai presiden.
Belum tentu juga serta-merta seluruh program ekonomi Pak Jokowi akan dilaksanakan.
Karena akan sangat tergantung dengan kondisi fiskal. Iya.
Terkecuali ugal-ugalan cetak duit.
Bisa 100% kalau ini dibiarin.
Kalau semua mau dibelanjakan.
Semua orang melihat bahwa pasangan Pak Prabowo dan Mas Gibran ini adalah kelanjutannya Pak Jokowi.
Kok Bapak bilang malah nggak mungkin itu akan dilanjutkan semuanya?
Kemampuan ekonomi nasional bisa nggak?
Terlanjur dibuat sedemikian rupa tanpa perhitungan yang baik.
Kemudian pajak terus potong.
Itu hilirisasi yang ugal-ugalan terjadi.
Tidak ada hasilnya apa-apa untuk rakyat.
Itu terjadi terus kumpulan daripada semua ini.
Akan bermuara mulai tahun ini sampai tahun depan.
Saya tidak pesimis kepada masyarakat.
Tapi saya pernah di pemerintahan, juga di bisnis.
Mengerti angka-angka seperti itu menjadi masalah untuk pemerintah yang akan datang.
Jangan pengalaman 98 dan.
Bersamaan krisis ekonomi dan politik bersamaan.
Pak Harto didesak turun.
Di lain pihak krisis moneter Asia Tenggara.
Kenapa kita minta selesaikan segera politik.
Ada waktu itu sering dibantah, Pak, begini.
Dia dipilih 58% dari masyarakat Indonesia.
Artinya ada trust yang luar biasa bagi pemimpin terpilih itu.
Rakyat itu kan tidak melihat yang bikin itu siapa.
Itu kan survei yang mengatakan itu.
Ya katakan dengan perhitungan suara KPU nanti.
Tapi yang begitu suka itu kan hanya 1.000.
200 orang mewakili 200 juta.
Tapi itu pada saat rakyat mesti tersedia.
Hanya untuk minta Rp5.000.
Kan beras katakanlah harganya mestinya 11.000.
Dijual Bulog atau apa pun.
Bapak ingin mengatakan bahwa betul ada hasil pemilu.
Yang sudah menetapkan presiden dan wakil presiden.
Dengan suara yang mayoritas besar.
Tetapi jika ada situasi ekonomi yang sulit.
Maka itu bisa berubah 180 derajat.
Waktu itu berapa yang pilih Pak Harto?
Tapi begitu ada kesulitan ekonomi.
Sekali lagi bukan saya ini memperingatkan.
Bahwa masalah jangan bersamaan.
Kalau ekonomi kita sama-sama selesaikan.
Masih orang yang peka.
Kalau orang demo bawa periuknya.
Pak JK, ini yang selalu Pak JK ingatkan.
Dan rasanya Pak JK tidak akan pernah berhenti mengingatkan ini.
Karena jangan sampai sebuah sejarah kelam yang terjadi.
Itu akan menjadi chapter selanjutnya.
Kecurigaan ini harus diselesaikan secara konstitusional.
Supaya apa pun kendala ekonomi.
Ke depannya bisa diselesaikan bersama-sama.
Pak JK, terima kasih sudah menyediakan waktu di Rosi.